Nama menteri yang satu ini sempat menjadi sorotan karena sempat membahas beberapa rancangan undang-undang kontroversial bersama dengan DPR.
Namun Presiden Jokowi mantap menunjuknya kembali sebagai menteri untuk kabinet periode kedua.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Terima kasih sekali Pak Yasonna atas waktunya kepada CNN Indonesia. Selamat malam.
Selamat malam, kehormatan kembali dengan CNN.
Apa kabar Pak? Sehat?
Oke, pekerjaan tampaknya makin banyak karena Presiden juga memberikan pesan harus kerja, kerja, kerja.
Ya, kerja lebih keras ini nampaknya karena kita sejak dilantik speednya itu betul-betul tancap gas.
Dalam beberapa hari ini ratas itu dan rapat kabinet paripurna, agenda ratas ada bisa 3, 3, 3.
Banyak ya Pak ya.
Dan Presiden meminta supaya.
Kita betul-betul menyelesaikan banyak hal.
Mengingat ya ekonomi global sekarang dalam keadaan kurang menggembirakan.
Maka kita tidak boleh terlena supaya pertumbuhan ekonomi dan ekspor investasi di negara kita ini dapat kita speed up.
Maka reformasi birokrasi, diregulasi, perbaikan iklim berusaha.
Penciptaan lapangan kerja menjadi prioritas.
Oke, itu kita akan bahas lebih rigid lagi Pak nanti Pak.
Karena pasti banyak pertanyaan-pertanyaan soal pekerjaan rumah apa yang harus Bapak selesaikan di periode kedua ini.
Nah, sebetulnya saya pengen tanya, Pak.
Selama 3 bulan kemarin sebelum pelantikan kabinet kan nama Bapak itu menjadi sorotan.
Kemudian menjadi kontroversi terutama pada saat pembahasan RKUHP, kemudian revisi Undang-Undang KPK.
Bapak sadar gak sih Pak sebetulnya?
Itu konsekuensi dari sebuah pekerjaan.
Ya, pekerjaan itu tentunya harus kita lakukan dengan segala.
Walaupun sebenarnya sampai sekarang saya belum bisa menerima sepenuhnya apa yang dikritik itu.
Ada yang dikritik itu hanya karena ketidaktahuan mereka.
Bahwa ada beberapa substansi, tetapi misalnya soal yang dikatakan penghinaan kepada presiden.
Itu kita kan udah jelaskan.
Misalnya mengenai kalau KUHP misalnya dikatakan mengenai unggas.
Padahal kita ini masyarakat agraris.
Di KUHP Belanda ada, kita perbaiki.
Apanya di KUHP yang sekarang justru orang ribut.
Karena apa? Karena mereka tidak tahu KUHP yang lama seperti apa, KUHP yang baru seperti apa.
Sebetulnya itu saja.
Bahwa ada yang mungkin substansi yang
Perdebatan seperti penodaan terhadap presiden.
Yang sampai sekarang saya belum bisa diyakinkan bahwa menghilangkan itu akan sesuatu yang baik untuk bangsa.
Saya belum bisa diyakinkan.
Ada misinterpretasi tentang aborsi tanpa melihat undang-undang kesehatan.
Ini kan semua miskonsepsi, mispersepsi.
Oleh karenanya Presiden minta ditunda.
Supaya cukup waktu kita menjelaskan.
Dan kalau memang masih ada substansi.
Kan itu kan cuma sekitar 14 poin. Ya, 14 poin.
Jadi kalau ada substansi yang barangkali menurut publik nanti harus kita lihat kembali.
Dan itu sangat apa ya, sangat terbuka kemungkinannya.
Yang kita sedihkan adalah soal mispersepsi ini dibuat menjadi sesuatu yang sangat merugikan.
Demonstrasi yang berakibat merusak.
Dan lain-lain.
Sehingga kita mencurigai apa di belakang itu kan itu.
Tapi artinya ke depan apakah Bapak akan masih membuka ruang dialog terhadap 14 pasal itu?
Mungkin disosialisasikan ke kampus-kampus.
Sehingga masyarakat bisa tahu sebetulnya duduk persoalannya.
Atau masih terbuka ruang pembahasannya sih Pak?
Jadi kalau soal itu.
Kan ini termasuk undang-undang yang kita carry over.
KUHP kan kita carry over.
Karena tinggal sedikit lagi.
Tinggal sedikit lagi.
Karena buat kami.
Buat saya akademisi,
Buat para ahli-ahli hukum pidana.
Aparat penegak hukum.
Ini adalah hutang besar yang harus kita selesaikan.
Karena kita malu sebagai bangsa masih menggunakan hukum Belanda.
Ini sudah 50 tahun dibahas.
Maka itu harus diselesaikan.
Soal yang tinggal sedikit lagi harus kita selesaikan.
Artinya akan datang ke kampus-kampus, sosialisasi.
Pasti.
Pasti harus kita buka dialog itu.
Bahkan saya sudah perintahkan tim untuk.
Kemarin di Bali ada pertemuan dengan tim dan pakar-pakar.
Untuk melihat kembali sebelum kita bawa ke publik lagi nanti.
Jadi kita lihat.
Misalnya soal kohabitasi ya.
Yang bisa diadukan kepala desa.
Udahlah kita tarik aja itu.
Pak, tapi sebetulnya yang kita dengar ya dari wartawan.
Bahwa sebetulnya presiden tidak keberatan.
Kalau pasal penghinaan presiden itu kemudian dicabut.
Itu betul gak sih Pak?
Presiden kan mengatakan.
Aku ini sejak dilantik sering dihina orang kok.
Yang orang tuanya lah PKI.
Yang dia sendiri PKI.
Yang tak jelas orang tua.
Apa iya kita mau merendahkan martabat presiden yang dipilih oleh rakyat?
Sedangkan presiden dan kepala negara yang lain dilindungi oleh.
Yang kita robah adalah bukan penghinaan.
Dan dia deliknya itu.
Tidak sama lagi dengan yang dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan ini harus diadukan sendiri secara personal.
Saya selalu katakan.
Apakah kita ini sebuah bangsa?
Mau merendahkan martabat presiden.
Harus dibedakan kritik dengan merendahkan martabat.
Merendahkan martabat itu personal.
Personal dalam kaitan juga sebagai seorang presiden.
Kita merendahkan martabatnya.
Kita katakan sesuatu yang sangat tidak benar.
Sedangkan kita sendiri dibuka kemungkinan sebagai pribadi.
Karena pasal penghinaan untuk apa?
Ini nggak baik dong.
Apa kita ini bangsa timur?
Beradab, bangsa Pancasila.
Apa tidak? Itu kan persoalannya di sana.
Harus kita bedakan.
Kalau mengkritik presiden itu tidak ada masalah.
Tidak ada masalah sebagai menteri.
Tapi jangan personal dong.
Oke, targetnya kapan sih Pak?
Sebetulnya ini kan publik bertanya-tanya.
Masih pada deg-degan, was-was.
Kami masih konsentrasi untuk Omnibus Law.
Ini prioritas utama dan pertama kali.
Nanti kita bahas ya Pak ya soal Omnibus Law.
Jadi belum ada target pembahasannya untuk RKUHP?
Kami selesaikan dulu Omnibus Law.
Kami selesaikan dulu.
Yang pasti nanti dimasukkan di prolegnas sebagai carry over.
Jadi tidak akan buru-buru ya Pak ya?
Ya nggak terlalu lah.
Kita flashback nih, Pak.
Ke beberapa waktu yang lalu sebelum pelantikan kabinet.
Kan kami sempat mendengar informasi juga nama Bapak sempat timbul, tenggelam, timbul, tenggelam.
Sampai akhirnya timbul, Pak, gitu loh.
Dari sekian banyak menteri, kenapa Presiden Jokowi sulit sekali melewatkan Yasonna Laoly untuk kembali terpilih sebagai menteri?
Oh, itu bukan kewenangan saya.
Itu kan kewenangan Bapak Presiden.
Tentunya partai Ibu Mega juga kan mengusulkan nama saya dan Bapak Presiden menerimanya.
Saya dalam perjalanan selama 5 tahun ini mencoba yang terbaik.
Saya boleh katakan tidak neko-neko.
Saya sudah masuk kepada tahap birokrasi digital.
Sekarang kami baru ini nanti ya kita.

Raker hari Senin kita pembukaan raker.
Kemarin kita katakan electronic government sudah kita katakan.
Jadi ini mau tidak mau memang kita harus sudah masuk ke itu.
Bahwa ada masih masalah di lapas, imigrasi.
Sekarang kami sistem manajemen keimigrasian kami yang versi pertama.
Sekarang sudah migrasi ke versi kedua.
Jadi akan lebih cepat.
Memang dalam beberapa bulan terakhir ini kadang-kadang down.
Karena kami sedang migrasikan data ke sistem kami yang lebih baik.
Karena kan data migrasi kita, data keimigrasian kita, lalu lintas orangnya kan semakin besar.
Yang umroh, yang masuk Indonesia semakin besar.
Sistem kami yang dibuat tahun 2008 sudah nggak akomodatif lagi.
Menarik tadi apa yang disampaikan oleh Pak Yasona bahwa nama Bapak juga disodorkan.
Ataupun diusung oleh Ibu Mega.
Nah, kita juga dengar bahwa sampai menjelang detik-detik pelantikan kabinet itu.
Bu Mega sampai datang ke istana dua kali untuk mendorong nama Pak Yasona sebagai Menkumham itu.
Betul gak sih Pak?
Saya nggak tahu kalau soal itu.
Saya kan nggak pernah bicara soal itu.
Yang penting adalah.
Ya baik kinerja aja.
Dari segi pengelolaan keuangan.
Saya mencoba melakukan yang terbaik.
Dari segi manajemen birokrasi pemerintahan.
Kita sudah mengarah kepada digitalisasi pemerintahan.
Sistem surat menyurat kita sudah digital.
Yang kita katakan elektronik surat masuk surat keluar.
Jadi kalau ada surat masuk langsung di digitalize.
Kemudian dikirim ke orangnya.
Jadi tidak ada alasan bahwa dia tidak pernah tahu surat masuk.
Langsung ada sama dia, dibaca.
Kalau mau disposisi, mau dibuat draft.
Perintahkan buat draft.
Jadi memudahkan semua.
Beda dengan dulu.
Kalau sekarang kita kan sudah punya teknologi digital.
Maka tidak ada.
Seperti yang dikatakan Presiden.
Tidak ada alasan untuk lambat lagi kok.
Mentalitasnya yang lambat itu yang harus kita reform.
Gitu. Kan bisa saja orang mungkin disuap 10 juta nggak mau.
Disuap 20 juta nggak mau.
Disuap 30 juta.
Disuap 100 juta mulai baling dia.
Disuap lebih dari situ, ditawarkan baling dia.
Ini kan saat Bapak kemudian menjadi menteri.
Dari partai politik.
Kemudian komitmen Bapak juga dipertanyakan.
Salah satu kenapa alasan Bapak tetap menjadi menteri.
Karena dianggap sudah pasang badan untuk kepentingan partai.
Nah, ke depannya komitmen Bapak akan lebih loyal kepada presiden atau kepada parpol?
Coba tunjukkan kepada saya mana kepentingan partai yang saya pertahankan.
Coba lihat aja lah.
Saya kira nggak ada. Undang-undang.
Undang-undang negara yang saya pertahankan.
Yang menyangkut kepentingan partai boleh saya katakan.
Saya itu loh.
Ibu Mega itu tidak pernah.
Memerintahkan atau mendesakkan satu kepentingan yang berkaitan dengan partai.
Beliau itu lebih, kalaupun didorong adalah soal-soal hal yang sangat ideologis.
Tentang bagaimana ideologi bangsa Pancasila.
Bagaimana perundang-undangan kita harus konsisten di situ.
Tidak ada yang kepentingannya dalam bentuk.
Apa namanya, oportunistik atau yang.
Tidak ada itu.
Beliau lebih concern dalam soal-soal yang kepentingan lebih besar.
Oke, jadi kepentingan lebih besar.
Nah, untuk kepentingan yang lebih besar.
Pekerjaan rumah yang paling berat pada periode kedua ini apa sih Pak Yasonna sebetulnya?
Pertama adalah mereformasi perundang-undangan kita.
Waktu saya dipanggil oleh Bapak Presiden.
Ya, itu soal Omnibus Law ini.
Untuk mempercepat cipta lapangan kerja.
Penguatan usaha kecil menengah.
Mencegah apa, membuat harmonisasi perundang-undangan supaya bisa terkendali dengan baik. Ya.
Jadi penyederhanaan regulasi tetapi substansi tetap tercover.
Jadi mementingkan kualitas perundang-undangan ketimbang kuantitas.
Ini menjadi tantangan buat kita.
DPR kan sempat mengatakan ya Pak ya, jangan langsung dua-duanya omnibus law-nya.
Salah satu saja.
Karena mereka mungkin belum punya pengalaman dan kita.
Belum pernah punya pengalaman untuk membuat omnibus law gitu, Pak.
Ini bagaimana Pak?
Itu memang belum pengalaman.
Tetapi bukan berarti kita tidak mampu.
Ya, memang Omnibus Law adalah sistem yang dikenal.
Undang-undang yang dikenal dalam sistem hukum.
Tapi di sana juga tidak sering-sering dilakukan itu.
Dimungkinkan kita melakukan satu undang-undang yang mengcover banyak topik.
Ya, ini diperkirakan kita akan merevisi 74.
Masih sedang dibahas lagi, dicari-cari lagi.
Jangan sampai kelewatan.
Existing sekarang yang kita temukan 74 undang-undang.
Yang harus kita revisi.
Ada beberapa pasal di dalamnya.
Setiap undang-undang itu
RUU, bikin 74 naskah akademis.
Sampai kapan selesainya?
Jadi yang dipikirkan bahwa 74 undang-undang kemudian direvisi itu nggak seperti itu ya Pak ya?
Itu yang masih kemudian rancu di.
Itu kan kerancuan di dalam publik.
Seolah-olah revisi semuanya total 74 itu.
Jadi misalnya di undang-undang tentang pertanahan.
Atau di undang-undang kehutanan.
Apa yang menghalangi yang tidak sinkron?
Itu kita perbaiki, kita cabut dan kita reform.
Kita perbaiki di ini.
Jadi nanti ada beberapa banyak chapter di situ kan.
Nah, mana yang dicabut, mana yang di apa.
Itu sekali pukul.
Jadi dia seperti gado-gado tetapi sapu jagat.
Targetnya kapan Pak itu Pak?
Nah, prolegnasnya harus sudah masuk sebelum reses DPR.
Jadi kami akan membahas prolegnas ini kan.
Desember minggu kedua.
Kemudian masuk prolegnas.
Naskah akademis sudah selesai.
Sekarang dalam penyiapan yang lebih sempurna.
Sudah ada tubuh, sudah ada, tapi penyempurnaan.
Sekarang sinkronis tim apa.
Konsinyering terus untuk membuat RUU-nya.
Kami akan masukkan Desember.
Jadi kita harapkan dengan Desember.
Presiden akan mengirim rencana undang-undangnya ke DPR Januari.
Masuk reses mulai dibahas, mulai.
Mulai masuk ke DPR, DPR akan menentukan.
Bamusnya untuk membahas siapa gitu.
Bicara soal pekerjaan rumah pada periode kedua ini ya Pak ya.
Kalau kita tanya kepada sejumlah koalisi masyarakat sipil.
Ini salah satu PR berat Pak Yasona adalah.
Ya itu memang lagu lama ya Pak ya, pembenahan lapas.
Karena kalau kita cek itu Bapak masih menyadari nggak sih?
Bahwa ada fasilitas jual beli fasilitas mewah sebetulnya di lapas-lapas.
Jangan katakan mewah lagi, dulu ada.
Oke, dulu ya Pak ya. Sekarang kan sudah kita reform.
Itu makanya di Sukamiskin sudah kita reform.
Bayangkan aja Pak Setya Novanto ketahuan apa.
Langsung kita kirim ke Gunung Sindur.
Langsung buat surat pernyataan.
Saya akan selalu setia kepada.
Tapi sekarang udah balik lagi, Pak.
Ya, tapi dengan kan.
Di Gunung Sindur teroris di situ.
Jadi teroris pula nanti.
Itu kan apa? Itu namanya reward and punishment.
Punishmentnya selama di situ dilaksanakan kembali.
Dan beliau mengatakan saya akan taat kepada ketentuan protap.
Nah, lapas ini memang unik.
Meningkatnya narapidana dan tahanan itu sangat tidak berbanding.
Sebanding dengan kemampuan kita membangun fasilitasnya.
Itu khususnya pada narkoba.
Sekarang aja sudah 267 ribu.
Baru-baru kemarin saya katakan 260.
Sekarang sudah 267 ribu.
Karena setiap hari tambah dari seluruh Polres, dari sini, dari jaksa.
Bertambah terus setiap harinya.
Maka overkapasitasnya menjadi sangat mengerikan.
Saya buat contoh ya.
Saya jadi menteri tahun pertama itu sekitar 150 ribu.
Sekarang 267 ribu.
Dulu saja sudah overkapasitas, apalagi sekarang.
Kemampuan kami menambah hanya mungkin 30 untuk 30 ribu.
Maka itu sudah seperti ikan sarden itu sekarang.
Dan apa yang persoalan di situ adalah.
Kalau di perkotaan-perkotaan seperti Jakarta, Medan, Pekanbaru,
Kejahatan di perkotaan itu adalah narkoba.
Ada yang salah dalam pendekatan kita menyelesaikan narkoba.
Itu yang mau.

Itu salah satunya untuk mengurangi itu adalah.
Revisi undang-undang narkotika, ya.
Kemudian remisi itu harus dimungkinkan.
Oke Pak, kita nanti akan sampai ke sana pembahasannya.
Tapi saya ingin kembali sebetulnya ke jual beli fasilitas mewah.
Tadi Bapak bisa memastikan bahwa sekarang sudah tidak ada lagi.
Jual beli fasilitas mewah di Lapas Sukamiskin?
Kalau di Lapas Sukamiskin sudah kita usahakan itu dan makanya.
Apa namanya, udah kita tetapkan standar-standar yang harus dipenuhi.
Kenapa sih Pak sulit sekali? Bapak tuh sudah mengganti 7 kali.
Kalapas Sukamiskin. Tapi kok kayaknya sulit sekali untuk mengatur.
Mantan teman-teman Bapak itu di sana gitu.
Jadi gini, waktu Wahid itu saya panggil.
Wahid Husen ya Pak ya. Ada tiga, Mantan Kalapas.
Kamu bisa lakukan ini enggak? Bisa.
Hati-hati loh, saya bilang. Kamu ini itu di sana semua jenis orang.
Yang punya pengaruh banyak. Kalau kamu tidak kuat, kamu bisa larut di situ.
Dan ternyata tidak kuat. Coba bayangkan, bisa saja orang mungkin.
Disuap 10 juta nggak mau, disuap 20 juta nggak mau, disuap 30 juta.
Disuap 100 juta mulai baling dia. Disuap.
Lebih dari situ ditawarkan baling dia.
Jadi memang itu yang menjadi persoalan.
Maka saya harus memilih orang-orang yang betul-betul punya kekuatan mental.
Punya keberanian mengatakan no, ya.
Tapi pada saat yang sama juga punya kelenturan untuk mengatur.
Karena kalau tabrak tembok juga kadang-kadang bisa menimbulkan ribut.
Nah, orang yang sekarang ini Pak, yang Bapak taruh di Kalapas Sukamiskin.
Ya, so far sekarang si Karim oke. Kalau Tejo itu betul-betul jujur ya.
Tejo itu kalau boleh masih di situ terus. Tapi kan saya kan harus memperhatikan karir dia.
Ya rotasi dan bisa juga menjadi nanti dia apa? Frustrasi.
Karena kalau di situ terus dia nggak kita beri kesempatan rotasi dan promosi.
Kasihan juga dia.
Tapi kan untuk mencari orang sekelas saya buat juga open bidding dan ada tiga.
Berapa orang? Mungkin enam waktu itu saya panggil, enam atau berapa, lima orang.
Ada tekanan politik nggak sih Pak dalam menertibkan Lapas Sukamiskin sebetulnya?
Ini kami mendapatkan informasi bahwa memang ada tekanan-tekanan politik.
Sulit untuk menertibkan mantan mantan politisi yang di sana, Pak.
Bukan tekanan politik, permintaan.
Dari mana, Pak?
Ya tentu dari dalam lah permintaan. Kadang-kadang memang misalnya soal berobat.
Di sana itu banyak yang, saya buat OC Kaligis misalnya, dia sudah uzur.
Pernah juga komplain karena sering komplain.
Saya ini udah ujur, saya ada penyakit ini, penyakit ini, penyakit.
Bolehlah dibayangkan dia sudah 70 hampir 80 tahun ya umurnya.
Pasti ada komplain tentang kesehatan biasanya. Kita harus juga pahami bahwa.
Dia terkonten di satu tempat yang nggak sampai 2 kali 3, 1,5 kali.
Dua atau ya dekat.
Dan di situ sangat apa, dan ini bangunan tua, udara juga kurang sehat.
Kecuali keluar dari situ, makanya kita izinkan untuk keluar apa. Tentu banyak persoalan.
Nah, untuk urusan kadang-kadang kan orang langsung, wah kenapa dikasih berobat?
Kalau nggak dikasih berobat gimana?
Tapi masalahnya banyak yang menyalahgunakan izin berobat itu.
Itulah yang menjadi persoalan.
Makanya kita buat protapnya.
Itu yang kita buat protapnya, lihat cek, kita punya dokter di sana, gimana.
Nah sekarang bahwa kadang-kadang bisa miss, ya.
Saya buat contoh waktu kasus Pak SN, memang betul-betul sakit.
Jadi sesudah berobat sehat, turun bayar bil ke apa?
Akhirnya menyesal, memang waktu kita kirim ke Sindur kan.
Ya, sudah menyesal.
Tapi ini kan sebetulnya KPK sudah pernah menyarankan kepada Kemenkumham untuk menaruh terpidana korupsi ini di Lapas Nusa Kambangan.
Tapi Bapak menolak, kenapa sih Pak?
Sedangkan di muka mata kita aja, di muka kita, mata kita di Sukamiskin masih bisa.
Tapi Nusa Kambangan itu kan di sana.
Banyak serem gitu loh Pak.
Iya namanya itu seram, tapi ada juga pantainya, ada juga apa.
Itu kan jauh dari apa? Mau masuk karena dia lapas maximum security, memang ada di sana medium security.
Untuk masuk ke Nusa Kambangan itu ada barrier.
Disodong dulu itu, periksa, periksa ketat. Naik kapal, periksa ketat.
Nah, berarti kan nggak sembarang orang bisa.
Bisa di sana kalau anggota saya nanti sebaik lihat, oh yang datang sana, kan terus tahu kita siapa yang datang.
Udah diperbaiki lagi, santai lagi mereka pura-pura di dalam.
Ini justru saya mengkhawatirkan, ya, saya mengkhawatirkan lebih parah nanti.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dan memang kan yang di
Bikin di Nusa Kambangan itu supaya jangan lari.
Kan supaya jangan lari dia.
Kalau di Sukamiskin orang itu nggak lari.
Tidak, tidak pernah kita kasih pun dia keluar, tidak akan lari itu, hanya memanfaatkan. Pulang lagi, ya.
Itu persoalannya di situ.
Tapi kalau di Nusa Kambangan, wah, itu bisa out of control.
Terus bagaimana bisa membuat efek jerah kepada para terpidana korupsi ini?
Supaya mereka kemudian tidak membuat itu tadi.
Lah itu seperti tadi kalau Anda melanggar langsung kita kasih punishment. Fasilitas-fasilitas mewah, lari-lari.
Jangan pilih kasih.
Jangan, artinya dalam melanggar itu misalnya Pak SN.
Melanggar yang memang betul-betul saya tempatkan di tempat yang berat gitu ya.
Yang berat, yang 24, baru sekarang saya kasih tahu ya.
dua puluh empat hour cctv dan saya bisa lihat dari sini
Katanya di ruangan Bapak tuh ada CCTV semua lapas ya Pak?
jadi bapak bisa memantau semuanya
Termasuk waktu itu Pak SN.
Oh, jadi Bapak sempat lihat?
iya di lapas gunung sindun
Lagi apa aku saya lihat dia.
Tapi rajin dia baca waktu itu.
Rajin dia baca, baca apa.
Kalau di Sukamiskin kan masih bisa keluar, ada teman-teman yang bicara.
Kalau di situ nanti dikasih keluar dia bicara dengan teroris.
Jadi tidak mungkin kan.
Masih bicara soal permasyarakatan, Pak.
Di RUU Permasyarakatan yang kemarin sempat mau disahkan tapi kan akhirnya ditunda ya Pak ya.
Bersama dengan RUKUHP.
Itu kita baca ada pidana kerja sosial, Pak.
Ini kan sebenarnya mirip seperti di luar negeri ya Pak.
Di Amerika Serikat.
Memang mau diadopsi seperti itu, Pak?
Jadi memang kan ini kan sudah salah satu cara kita membuat mengurangi overkapasitas.
Perkara-perkara tindak pidana ringan yang tidak penting kita masukkan ke dalam.
Ya kasih kerja sosial lah.
Dulu pernah ada kejadian nenek-nenek dihukum karena mencuri coklat.
Mencuri itu salah.
Tapi yang begitu-begitu mengapa harus Anda kirimkan ke lapas?
Kasihlah kerja sosial, nyapu jalan di Pantai Jompo atau di mana.
Ini bisa kita mungkinkan.
Atau sudah mau selesai hukuman supaya bisa di luar sana.
udah kamu di rumah
Kamu di rumah tapi kamu kerja sosial.
Itu mengurangi tekanan kita di lapas.
Untuk makanan saja sekarang kami harus bayar 1,8 triliun.
Itu di bawah 20 ribu per hari loh.
Itu bisa memberikan efek jerah nggak sih, Pak?
Sebetulnya pidana kerja sosial itu?
Oh iya, pastilah.
Tapi kalau hukuman ringan, untuk apa kita kasih mereka di apa?
Di beberapa negara itu sudah diadopsi misalnya.
Ada tindak pidana-tindak pidana yang perkelahian.
Yang tidak apalah, tidak ini.
Ya suruh dia sapu sampah di mana atau perbaiki paret atau apalah.
Soal hak rekreasional terpidana itu apa?
Itu yang salah itu.
Nah itu gimana Pak?
Karena kan itu kemudian menjadi polemik di publik.
Dia kunjungan keluarga.
Jadi kalau sudah seseorang itu memenuhi syarat, sudah misalnya hukumannya tinggal berapa waktu lagi.
Dia dikasih kunjungan keluarga.
Jadi semacam asimilasi.
Jadi dikasih ke di Amerika ada itu.
Dia dikasih kesempatan family visit, tapi balik lagi.
Bukan rekreasi. Datanglah ada kawan.
oh bisa lah dia jalan
Bisa lah dia jalan-jalan ke mall, ke
Iya, bikin bubrak semua lah itu.
Nggak ada itu ya Pak?
Nggak bisa terpidana jalan-jalan ke mall ya Pak?
Enak aja dia.
Jadi ini kita harus koreksi.
Jadi kadang-kadang ada orang menafsirkannya.
Itu yang kita bikin kadang-kadang kesal.
Sama dengan aborsi.
Wah, kalau aborsi itu perempuan yang diperkosa.
Katanya akan dipidana karena aborsi.
Kan itu kan overboard.
Saya hanya mau mengatakan hari ini.
Bahwa itu langsung dikatakan melemahkan, tidak.
Pak, kita bicara soal revisi Undang-Undang KPK.
Ke beberapa waktu yang lalu.
Meskipun sekarang sudah disahkan.
Tapi kan sampai sekarang ini masih ada tekanan publik.
Yang meminta presiden menerbitkan perpu.
Peraturan pengganti undang-undang atas KPK gitu Pak.
Nah, bisa cerita nggak sih, Pak?
Sebetulnya awal mulanya kemudian revisi Undang-Undang KPK.
Betul ini pesanan presiden atau pesanan partai politik tertentu?
Revisi Undang-Undang KPK itu sudah dimulai sebelum 2017.
Sudah dibahas oleh Baleg.
Dan kemudian dikonsultasikan tahun 2017 kalau saya tidak salah kepada Presiden.
Draftnya itu tidak ada bedanya itu.
Satu, ada dewan pengawas.
Dua ada SP3.
Ini yang paling inti pokok lah ya.
Kemudian tentang penyidik ya.
Kemudian inti pokoknya yang itu.
Tapi kemudian kan waktu konsultasi saya ada pada waktu itu.
Konsultasi seluruh pimpinan DPR dan pimpinan-pimpinan fraksi.
Presiden mengatakan jangan dulu.
Kembalilah ke DPR, itu sudah masuk prolegnas prioritas pada waktu itu. Tapi
Agustus itu kan sebetulnya sudah ada mulai pembahasan.
Katanya ada beberapa yang dipanggil petinggi partai politik ke istana oleh presiden.
Kemudian ada pertemuan antara ketua umum partai politik soal itu.
Saya kira enggak.
Kemudian DPR mulai mengajukan itu.
Ya, ke apa?
Dimasukkan ke DPR.
Lama itu diskusinya juga.
Saya dipanggil beberapa kali.
Kita bahas dengan ya tim pemerintah.
Saya hanya mau mengatakan ya begini.
Bahwa itu langsung dikatakan melemahkan.
Seperti yang dikatakan oleh Prof. Romli.
Dulu memang itu dibuat dengan sangat ekstrim.
Dengan pendekatan karena pada waktu itu dianggap
Orde Baru dengan korupsi yang sangat besar.
Dibuat hal-hal yang boleh dan merampas kemerdekaan dan hak asasi manusia.
Termasuk tidak ada SP3 itu.
Tapi Pak Yasona sadar nggak sih bahwa undang-undang KPK yang baru ini
Kemudian mempersulit gerak KPK gitu.
Itu menurut mereka sih, Pak.
Bahwa ada masa waktu untuk penanganan perkara.
dikurangi lebih banyak pencegahannya
Supaya dia profesional.
Di Hongkong aja juga ada penghentian.
Ada dewan pengawas.
Yang kita buat modelnya dari sana.
Negara kita negara hukum.
Tiga prinsip dasar.
Satu adalah supremacy of law.
Prinsip due process itu sangat penting.
Itu menjamin penegakan hak asasi manusia.
Dalam menegakkan hukum harus sesuai aturan hukum.
Dalam hukum acara pidana disebut hak-hak narapidana.
Kalau seseorang dinyatakan tersangka.
Dia belum tentu.
Sebelum putusan pengadilan dia belum bersalah.
Bisa salah tangkap.
Karena kita manusia yang tidak sempurna.
Bisa dalam menegakkan hukum ada kesalahan.
Maka prinsip-prinsip dasar perlindungan hak asasi manusia.
Dalam penegakan hukum kalau ada.
Kalau ada sesuatu kekuasaan yang sangat besar.
Tidak diikuti dengan satu pengawasan.
Dan jaminan due process-nya baik.
Itu akan bisa dicenderung disalahgunakan. Oke.
Itu alasan Bapak salah satunya menolak Presiden mengeluarkan Perpu atas Undang-Undang KPK.
Karena kan Bapak dalam beberapa pernyataan tuh mengatakan bahwa jangan Perpu itu dikeluarkan.
Mari kita didik anak bangsa ini taat kepada konstitusi.
Kalau ada keberatan tentang undang-undang.
Mekanisme konstitusional itu adalah uji konstitusional ke Mahkamah Konstitusi.
Kita harus taat dengan prinsip-prinsip konstitusi.
Ada pada konstitusi.
Kewenangan Mahkamah Agung ada pada konstitusi.
Kewenangan semua diatur lembaga-lembaga ada pada konstitusi.
Dan dalam konstitusi diatur tentang undang-undang.
Bagaimana undang-undang kalau dibuat bertentangan dengan konstitusi atau melanggar hak-hak fundamental manusia?
Kita ini kan kadang-kadang menafsirkan itu.
Sesuai dengan perspektif kita masing-masing.
Sekali kita terjebak dengan cara-cara begitu.
Coba bayangkan, presiden baru mensahkan.
Pemerintah baru mensahkan.
Kita keluarkan Perpu.
Itu pada suatu saat menjadi presiden yang tidak baik.
Jangan kita melakukan sesuatu dengan tekanan.
Biarkan kita taat kepada hukum.
Berarti Bapak nggak setuju ya kalau kemudian Presiden mengeluarkan Perpu Undang-Undang KPK ya?
Kalau saya ditanya.
Kita harus kembali kepada mekanisme konstitusi.
Makanya waktu ada ribut-ribut dengan menggunakan tekanan-tekanan jalanan.
Bawa melalui mekanisme konstitusi.
Bukan mekanisme jalanan.
Yang terjadi kemungkin kepada Pak Rizieq.
Adalah bahwa dia ditangkal oleh.
Dicekal oleh apa? Oleh.
Pemerintah Arab Saudi.
Kita nggak tahu karena apa.
Pak, ini kan yang lagi ramai di publik ya.
Kemarin-kemarin ada yang sampai konferensi pers.
Soal ada warga negara Indonesia.
Yang saat ini di Arab Saudi.
Dia mengatakan bahwa dia itu dicekal oleh pemerintah Arab Saudi.
Atas permintaan pemerintah Indonesia.
Nah, ini kan Dirjen Imigrasi di bawah Bapak nih.
Nah itu gimana Pak?
Udah dicari tahu nggak sih, Pak?
Terus sebetulnya persoalannya di mana?
Itu tidak ada dari pemerintah kita.
Pertama dulu dicekal.
Kata cekal itu.
Kalau dia dicekal berarti dia tidak bisa keluar dari Indonesia. Ya.
Kalau ditangkal tidak mungkin.
Dia sebagai warga negara.
Kalau mau masuk namanya ditangkal.
Jadi cekal dan tangkal itu beda.
Biasanya penangkalan itu kepada orang asing.
Yang kita duga pelaku tindak pidana.
Atau pernah dideportasi dari sini.
Kita biar dia tidak masuk.
Tapi warga negara Indonesia.
Dia punya hak masuk ke negaranya.
Nah, yang terjadi kemungkin kepada Pak Rizieq.
Ya adalah bahwa dia ditangkal oleh.
Dicekal oleh apa?
Oleh pemerintah Arab Saudi.
Kita nggak tahu karena apa.
Tidak mungkin pemerintah Indonesia mengeluarkan surat itu.
Kita tanya ke Polri, tidak ada.
Dari kami juga permintaan surat tidak ada, dari.
Dari mana-mana nggak ada.
Bapak udah cek mungkin ke Dijen Imigrasi di Arab Saudi?
Apakah mereka kemudian mengeluarkan permintaan cekal?
Terhadap Rizik Sihab itu untuk alasan keamanan.
Udah koordinasi belum, Pak?
Kalau itu saya nggak.
Karena itu kewenangan.
Biar kedubes di sana yang cek itu.
biar kedua base
Warga negara nih Pak.
Katanya udah dicekal 1 tahun 7 bulan.
Nah, Bapak sebagai pemerintah mau membantu untuk koordinasi.
Supaya dia bisa pulang nggak sih Pak sebetulnya?
Itu kan urusan.
Kita kan tidak boleh melanggar kedaulatan negara orang lain.
Mengapa tidak pulang? Kan?
Yang pasti dari pemerintah Indonesia tidak ada tangkal kepada beliau.
Itu yang pasti.
Bahwa negara lain itu urusan negara lain, bukan kita.
Oke, ini dua pertanyaan terakhir, Pak.
Saya ingin klarifikasi saja.
Kita juga ingin klarifikasi.
Bapak sebetulnya sudah menjawab di beberapa media.
Soal putra Bapak yang dipanggil ke KPK.
Mungkin bisa dijelaskan.
Bapak sudah tahu duduk persoalannya?
Jadi hebatnya itu.
Bayangkan beredar panggilan yang bersangkutan belum ada kepada dia hard copy.
Kan itu mengerikan sebetulnya.
Tapi saya nggak mau mempersoalkan.
Something smelly. Can you
Orang belum dapat apanya panggilan, itu sudah beredar di siapa yang bocor?
Merasa ditarget nggak sih Pak sebetulnya?
Saya no comment.
Yang pasti untuk urusan OTT saya cek.
Anak saya itu yang belakangan ini 2 tahun atau
Dia tidak bermain di sana.
Wah, ada media online buat jalan, dia membangun jalan di sana.
Padahal itu proyek provinsi dan itu yang dia sewakan.
Perusahaannya dipakai untuk itu.
Tapi kan udah deh, nanti biar aja dia klarifikasi di sana.
Ada teman-teman bilang, wah ini karena Pak Laoly ini merevisi Undang-Undang KPK.
Saya didik anak-anak saya untuk
Sejak awal saya kata, kamu jangan pernah singgung-singgung dan ambil proyek di Kumham.
Saya ini semacam tokoh di Nias.
Empat kabupaten, satu kota di Nias.
Kamu jangan pergi ke Nias ambil proyek.
Karena semua orang tahu saya dekat dengan kepala-kepala daerah dinas.
Boleh cek ada nggak anak saya ngambil proyek satu pun di Nias.
Saya didik dia untuk itu.
Bahwa dia harus hidup sebagai kontraktor bisnismen, silakan.
Tapi jangan yang langsung berkaitan dengan apa saya.
Itu saya kasih rambu-rambu jelas kepada anak saya. Ya,
Yang terakhir ini mungkin saya dengar hanya dia klarifikasi apa kenal dengan kadis yang sekarang.
Pasti ya bahkan agak berseberangan.
Berarti tapi Bapak memastikan bahwa anak Bapak akan kooperatif ya?
Ya, kooperatif pasti.
Pasti. Saya sudah.
saya sudah datang
Kamu datang hadapi aja.
Hanya kita kan ini harus profesional.
Saya sedih sebetulnya dalam itu, dipanggil belum sampai ke orangnya.
Beredar panggilan ke mana-mana.
Dari mana itu barang?
Tapi udah, saya kan baru sekarang karena kamu tanya saja.
Kalau nggak di Islam saya jadi.
Oke Pak Yasona, terima kasih atas waktunya kepada kami CNN Indonesia.
Semoga Bapak bisa mengemban amanah di periode kedua ini karena banyak pekerjaan rumah yang dititipkan oleh Presiden Jokowi kepada Menkumham Pak Yasonna Laoly.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Demikian wawancara saya dengan Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly.
Pastikan Anda tetap menyaksikan Layar Demokrasi.